Nemenin Pipih, tapi kan Mimi lihat sendiri, kontrakan Pipih teh sempit sendiri.
Aja sempit, apalagi kalau berdua, pasti empet-empetan.
Bur. Yang hijau. Es dawet segar bugar.
Biasa, Pi. Nggak apa-apa Tumi. Kata bapak juga, yang biasa kalau dibikinin sama orang tercinta.
Mah jadinya luar biasa. Ah, Pipi bisa aja. Makan dulu, Pi.

Cuy, es dawet dong buat sarapan. Maaf, nggak level kalau sarapan es dawet mah cuy. Alah, biasa.
Sarapan ngutang di warung Pomumun aja bilang nggak level. Belagu kamu, coy.
Lu masih kepikiran soal kue?
Walaupun Bang Ojak bangun siang, semoga rezeki tetap ada. Amin.
Lu mau ke mana? Mau ikut abang ojek juga?
Mau ke rumah emak, tapi bosen di sini.
Gak usah, jalan kaki aja.
Bubur. Baru laku satu mangkuk nih.
Kagak, gue baru keluar, belum dapet penglaris.
Kalau jam segini baru ngomong.
gak kamu kemarin
Thank you.
Terima kasih, Mas Pur. Saya sudah dibolehkan nginep.
Saya kalau nggak nginep di tempat kamu, saya bingung harus tidur di mana, Mas.
Kontrakan Tisna sempit ya, Pak?
Sama kayak di kontrakan kamu, tapi kalau berdua di kontrakan kamu lebih lega.
Daripada bertiga di kontrakan Tisna.
Mari, Pak.
pak sama sama ya
terima kasih pak
jangan lupa ya
terima kasih pak
jangan lupa ya
Kum.
jangan lupa ya
oleh itu sudah berjalan
Salam.
Nah, kalau begitu kan enak.
Bukan nasi gorengnya, tapi kalian berdua.
Suami istri itu, kata Abah juga kan, enaknya serumah.
Mimi jadi kepikiran sama omongan.
Mimi teh jadi pengen tinggal di Jakarta nemenin Pipi.
Pipi seneng Mimi mau tinggal di Jakarta nemenin Pipi.
Tapi kan Mimi lihat sendiri, kontrakan pipih teh sempit.
Sendiri aja sempit.
Apalagi kalau berdua, pasti empet-empetan.
Es dawet segar bugar.
Udah laku, John?
Baru satu mangkok.
Aku belum alhamdulillah, cuy.
Lawang penglaris aja belum.
Masuk musim hujan kali, John.
Jadi orang males minum es dawet.
Kalau musim hujan enaknya jualan apa ya, cuy?
Yang anget-anget. Sekuteng.
Tapi kalau bubur kacang hijau aku bisa, cuy.
Enggak cuy, enggak jadi cuy.
Tani, saya udah keterima kerja.
Jadi kalau lagi ada order, saya jalan.
Tapi kalau enggak, ya enggak, Teh.
Ih, gak apa-apa tuh.
Yang penting kamu punya kerja.
Ate Kinasi udah kamu kasih tahu belum?
Yang penting udah kerja.
Amin ada di mana sekarang?
Yaudah, mana? Atau mau ngomong?
Teh Ani, saya pamit dulu ya.
Mau nyari Kang Tisna.
Kang Tisna minta tolong dicariin kerjaan kalau ada.
Oh, Kang Tisna udah gak ngojek lagi.
Nggak tahu, Teh.
Mungkin ntar mah enggak.
Mari, Teh.
Pipih janji kerja keras ngumpulin uang banyak biar kita bisa punya kontrakan yang lebih gede.
Mimih doain ya, Pih ya.
Mimi sabar dulu ya.
Mimi pulang dulu aja ke kampung sama bapak nanti siang atau sore.
Pipi pamit ngojek dulu ya, Mi.
Assalamualaikum.
tau ane adik gue kok